Polda Jawa Timur Sabtu siang menggerebek dua artis dalam kasus prostitusi online.
Dua artis ini digerebek di sebuah hotel di Surabaya usai bertransaksi dengan pelanggan.
Selain menangkap dua artis, polisi juga menangkap dua orang manajemen artis tersebut.
Anggota Subdit Cyber Ditreskrimsus Polda Jawa Timur Sabtu siang berhasil membongkar kasus prostitusi artis di sebuah hotel di Surabaya.
Dua orang artis berinisial FA dan FA ditangkap dan dibawa ke Mapolda Jawa Timur.
Selain menangkap dua artis, polisi juga menangkap dua orang manajemen kedua artis tersebut.
Dari hasil keterangan pihak kepolisian, masing-masing artis memiliki tarif 80 juta rupiah dan 25 juta rupiah sekali kencan.
Menurut keterangan polisi, dua artis yang ditangkap ini merupakan artis FTV dan cukup populer.
Ya, oke, sini ya. Oke. Oke. Mengamankan tiga orang saksi, empat orang saksi, kemudian satu, dua artis, dua manajemen, kemudian ada satu TSK ya di situ ya, satu TSK yang diduga melaksanakan transaksi elektronik.
Di situ di mana transaksi elektronik ini kepada pelecehan seksual dan ada mucikari.
Kegiatan ini diawali dari informasi masyarakat yang kita dapatkan, memberitahukan ada kegiatan.
Ada kegiatan transaksi prostitusi di daerah wilayah hukum Polda Jawa Timur.
Di mana dilakukan oleh dua orang sementara sebagai korban, kemudian ada empat saksi.
Dan satu diduga sementara dalam proses bahwasanya sebagai mucikari.